Sebagian besar wilayah di Amerika Serikat sudah selesai dalam melakukan penghitungan suara pelaksanaan pemilu 2019 ini.
Dan sineas Livi Zheng mencoba mengabadikan proses penghitungan suara ini dari kota Los Angeles.
Yang merupakan kota dengan warga negara Indonesia terbanyak di Amerika Serikat. Sekarang saya sedang berada di KJRI Los Angeles, sedang dilaksanakan penghitungan suara serentak.
Ini berdasarkan surat suara yang masuk.
Surat suara yang masuk ada dua macam, yaitu surat suara yang masuk by pos.
Dan surat suara yang ditusuk di lokasi KJRI ini pada tanggal 13 April Sabtu yang lalu.
Jadi surat suara yang by mail atau by post itu kita sudah kirim sejak 13 Maret.
Dan kita akan terima terus sampai hari ini terakhir tanggal 17 April.
Karena hari ini adalah perhitungan serentak di seluruh dunia ya, di Indonesia dan di mana pun berada.
Yang melakukan penghitungan suara adalah petugas KPPS LNLE.
Kelompok penyelenggara pemungutan suara Los Angeles, luar negeri Los Angeles.
Jadi mereka terdiri dari, kalau yang pos terdiri dari 3 orang tiap kelompok.
Karena kita ada 6 kelompok, jadi total 18 orang.
Kalau yang TPS ada 5 orang, jadi 2 TPS menjadi satu, menjadi 10 orang.
Perhitungan ini disaksikan oleh Panwaslu, petugas pengawas pemilu.
Dan juga disaksikan oleh para pendukung partai, tim sukses paslon 1 dan paslon 2.
Dan juga para partai yang ada di sini.
Dan kita juga mengundang masyarakat-masyarakat.
Di sekitar LA yang bersedia untuk hadir. Jadi terbuka untuk umum.
Jadi dengan kemurahan hati Pak Konjen juga akan disediakan dinner.
Semua orang. Bukan hanya petugas saja, tapi semua masyarakat akan mendapat makanan yang cukup sampai perhitungan selesai.
Saya mengucapkan banyak terima kasih kepada PPLN, KPPSLN, Panwaslu, para saksi.
Dan semua pihak yang telah.
Membuat rangkaian proses dari pemungutan suara hingga penghitungan suara pada pemilu 2019 ini.
Khususnya di Los Angeles yang telah berjalan dengan aman, lancar, dan tertib.
Dengan suksesnya penyelenggaraan pemilu 2019 ini,
Kami yakin dan terus berharap bahwa Indonesia akan menjadi semakin